Hasibuan, desainer Indonesia yang menjadi perhatian dalam ajang New York Fashion Week.
Tengah bersiap untuk ajang fashion bergengsi lainnya.
Anissa Hasibuan, desainer asal Indonesia, tampil untuk pertama kalinya dalam New York Fashion Week.
Ia memamerkan koleksinya dalam event yang sama yang diikuti oleh desainer-desainer ternama.
Itu sebenarnya memang mimpiku, tapi aku tidak pernah terbayangkan bahwa ini begitu cepat.
Bahwa kesempatan ini datang begitu cepat.
Tapi aku kembali lagi berpikir kesempatan itu tidak akan datang untuk yang kedua kali.
Setiap kesempatan yang datang kepadaku itu adalah aku pergunakan dengan sebaik-baiknya.
Dalam koleksinya, Anissa merancang busana hijab yang diperagakan para model di catwalk.
Para komentator fashion mengatakan.
Karya Anissa merupakan pergerakan yang berani di saat Islamofobia menyebar di penjuru dunia.
Anissa berharap karyanya dapat menyatukan orang-orang.
Membawa nilai positif bagi agama serta menghilangkan diskriminasi.
Aku tidak memikirkan bahwa ini adalah sesuatu yang sangat ekstrim karena Islamfobia kan.
Tapi aku di sana itu show hanya tujuan menampilkan yang terbaik.
Aku tidak memikirkan bahwa impact-nya tuh akan.
Kok kamu berani, kok kamu nekat?
Dan aku ingin semua wanita tanpa berpikir itu adalah perbedaan ras, agama, atau apa pun.
Anissa yang memulai karir sebagai penjahit.
Kini sudah memamerkan koleksinya di London, Jakarta, dan New York.
Kini ia fokus untuk event Jakarta Fashion Week bersama desainer-desainer lokal yang sudah mendunia.
Seperti Dian Pelangi serta Tex Saverio.
Akbar Rizky, CNN Indonesia.